Presiden Joko Widodo berjanji akan menghadapi gugatan Uni Eropa di Organisasi Perdagangan Dunia atau WTO.
Terkait kebijakan pemerintah Indonesia yang melarang ekspor bahan mentah nikel.
Presiden juga berjanji selain nikel, pemerintah akan menghentikan bertahap ekspor bahan mentah bauksit tahun depan.
Presiden Jokowi mengaku alasan menghentikan pengiriman biji nikel adalah ingin menciptakan lapangan kerja di tanah air.
Selain itu, diharapkan pihak asing akan melakukan banyak investasi di tanah air atau bekerja sama dengan melakukan produksi di Indonesia.
Menurut Jokowi, pengaduan Uni Eropa ke WTO yang merespon penghentian ekspor bahan mentah nikel oleh Indonesia.
Akan dihadapi dan dilawan dengan tegas oleh pemerintah Indonesia.
Cara apa pun akan kita lawan. Contoh nikel, nikel ore. Kalau jadi besi baja, nilai tambah itu bisa 10 kali lipat. Sehingga kita ingat, sekarang ini lompatan ekspor kita tinggi itu sebenarnya dari sini. Sampai akhir tahun perkiraan
Saya bisa 20 miliar.
Perkiraan saya, estimasi saya bisa 20 miliar US dollar. Hanya dari kita stop nikel.